Seorang anggota polisi berpangkat Aiptu diduga menembak istri dan anaknya di kawasan Tirtajaya, Sukmajaya, Depok, Jawa Barat, Rabu siang.
Aksi pelaku dilakukan sekitar pukul 11 siang, usai pelaku pulang bertugas di Polsek Tebet, Jakarta Selatan. Ayo, Pi, kiri apa kanan?
Istri serta anak pelaku kritis dan dibawa ke rumah sakit.
Sementara pelaku tewas diduga menembak dirinya sendiri.
Hingga kini rumah pelaku masih dipasangi garis polisi dan dijaga ketat petugas.
Kabid Propam Polda Metro Jaya, Kombes Pol Johannes Manalu mendatangi lokasi penembakan.
Ia berada sekitar 30 menit di dalam rumah.
Namun saat dikonfirmasi, ia menyerahkan seluruh wewenang informasi kepada Kabid Humas Polda Metro Jaya.
Salah satu warga menuturkan ia sempat mendengar 3 kali suara tembakan dari rumah tersebut disusul suara teriakan.
Ya itu kalau saya dengar di suara dari tetangga katanya tiga kali suara. Ada suara teriakan atau ribut-ribut sebelumnya, Pak?
Istri pelaku mengalami luka di bagian kaki, sementara anaknya yang juga anggota polisi mengalami luka di bagian kaki dan dada.
Keduanya masih menjalani perawatan di Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur.
Fahmi Febrian, Depok, Jawa Barat.